Isu pungli sempat merebak saat beredar video pihak keamanan yang meminta uang lahan pada pemilik toko.
Sementara itu di Cengkareng, 8 orang diamankan polisi setelah melakukan pemerasan, kekerasan,
Dan juga perusakan secara bersama-sama terhadap belasan orang pemilik ruko.
Pelaku aksi premanisme di kawasan Ruko Seribu Cengkareng, Jakarta Barat.
Dibekuk petugas Satreskrim Polres Metro Jakarta Barat pada Senin.
Setelah menjalani pemeriksaan intensif.
Orang preman ini kini telah ditetapkan menjadi tersangka.
Lantaran terbukti melakukan aksi pemerasan, kekerasan, dan pengerusakan secara bersama-sama terhadap belasan orang pemilik ruko.
Ini salah satu modus premanisme untuk mereka untuk memperoleh keuntungan.
Setiap bulan, besarnya 350.000.
Apabila tidak membayar denda.
Tidak membayar akan dirusak dan lain sebagainya.
Kuda.
Berapa?
Sementara itu, sebuah video adu mulut security Blok B Tanah Abang.
Dengan salah seorang pedagang menjadi sorotan gara-gara istilah uang sewa lahan.
Dalam video tampak tiga orang sekuriti menagih uang sewa lahan pada pedagang bernama Tanto.
Yang menyewa kios di Blok B Pasar Tanah Abang.
Banyak yang menganggap jika video ini berkaitan dengan pungli yang terjadi di Tanah Abang.
Namun pihak pengelola membantah.
Kejadian ini bermula saat
Penertiban yang dilakukan oleh security di Blok B lantai 2 Los F.
Para security menemukan toko cashier menggelar dagangan melebihi batas ketentuan pengelola.
Penertiban yang mereka lakukan dengan memiliki kata sewa lahan inilah.
Yang kemudian justru diartikan pungutan liar.
Setelah pihak pedagang dan pengelola melakukan mediasi bersama pihak kepolisian.
Keduanya pun akhirnya sepakat berdamai.
Meski demikian, buntut dari kejadian ini,
Tujuh orang sekuriti penagih uang sewa lahan yang merupakan karyawan outsourcing ini diganti.
Dan dikembalikan ke perusahaan.